Jemaah umroh yang tengah berada di kota Madinah, Arab Saudi bisa memanfaatkan waktu luang.
Dengan berziarah ke beberapa masjid bersejarah yang ada di sini.
Di bulan Ramadan ini ziarah bisa dilakukan pada pagi hari atau sore menjelang buka puasa.
Para jemaah umroh biasa menyempatkan berkunjung ke masjid sahabat terdekat Nabi Muhammad ini.
Letaknya sekitar 335 meter di barat daya Masjid Nabawi.
Masjid ini merupakan salah satu tempat yang pernah digunakan untuk sholat Id oleh Rasulullah dan Abu Bakar.
Masjid ini memiliki arsitektur unik dan antik dengan tumpukan batu basal berwarna hitam.
Dipadukan dengan warna putih pada kubah dan menaranya.
Nuansa antik semakin terasa dengan pintu masjid yang terbuat dari kayu.
Sayangnya meski terawat, masjid ini sudah tak bisa lagi digunakan jemaah untuk sholat.
Jemaah umroh hanya bisa menikmatinya dari luar dengan berfoto sambil bermain dengan ratusan burung merpati.
Menurut pemandu umroh UTM Jemaah Indonesia Abdul Ali.
Masjid Abu Bakar menjadi salah satu tempat favorit jemaah saat berada di Masjid Nabawi.
Rabbil Alamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita semua jamaah UTM diberi kesehatan.
Kita melaksanakan ziarah di sekitaran Masjidil Nabawi.
Kita meliputi Masjid Sayyidina Abu Bakar dan juga Masjid Ali.
Kita melanjutkan ziarah kepada baginda Nabi Muhammad SAW bersama kedua para sahabatnya, yaitu Sayyidina Abu Bakar dan juga Sayyidina

saat hijrah ke ku'ba
masjid ku'ba adalah masjid yang terbangun oleh rasulullah saw
masjid ku'ba adalah masjid yang terbangun oleh rasulullah saw

Masjid dengan nuansa putih ini bisa menampung hingga 20.000 jemaah dan masih aktif digunakan untuk sholat.
Berdasarkan hadis Rasulullah, jemaah yang sholat di sini bisa mendapatkan pahala senilai pahala umroh.
Jemaah umroh UTM asal Kota Bandung, Happy Salawangi mengakui.
Banyak pelajaran bisa dipetik dengan berziarah di kota Madinah.
Gimana warnanya?
Ini kita melakukan tur.
Keliling dari Masjid Madinah.
Di sini kita banyak hal yang disampaikan oleh Ustadz.
Kabar baiknya, pemerintah Arab Saudi akan memperluas Masjid Quba untuk meningkatkan kapasitas dari 20.000 jemaah hingga lebih dari 60.000 jemaah.
Raka Zaipul, Madinah, Arab Saudi.